Sebuah kereta kelinci atau odong-odong mengalami kecelakaan.
Di Tanjakan Dusun Sipule, Desa Kluwih, Bandar Batang, Jawa Tengah.
Karena tidak kuat menanjak, odong-odong itu mundur tak terkendali kemudian masuk jurang.
Akibat kecelakaan ini, 3 penumpang meninggal, yang salah satunya anak balita.
Sementara itu, belasan penumpang lain menderita luka.
Odong-odong diketahui mengangkut kaum ibu dan anak-anak.
Yang merupakan rombongan warga desa setempat setelah menengok pengantin di Pekalongan.
Warga di sekitar lokasi kejadian langsung mengevakuasi korban.
Dan membawa mereka ke puskesmas terdekat.
Warga setempat mengatakan tanjakan curam dan licin sehingga sering terjadi kecelakaan.
Adapun pengemudi odong-odong menyerahkan diri ke polisi.
Kejadian pukul 3.30 habis pulang tilik manten dari Karangdadap.
Sopir udah melompat duluan.
Terjun ke jurang, sopir udah.
Lari duluan, larinya tapi ke polsek.
Kepolisian menyebut peristiwa ini adalah kecelakaan tunggal.
Kasus ini kini dalam penanganan unit Laka Lantas Satlantas Polres Batang.
Robi Bernardi, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.